Gubernur DKI Jakarta memaparkan transformasi yang ada di ibu kota selama 5 tahun terakhir.
Pada forum yang bertema Gagasan, Narasi dan Karya di Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memaparkan program yang telah dikerjakannya dalam 5
Tahun terakhir. Terdapat beberapa program yang telah dihasilkan, seperti mengalihkan paradigma.
Pembangunan yang berbasis kendaraan pribadi menjadi berorientasi transportasi publik. sampai dengan tahun 2020 yang diberi judul Menurut
Data tiga moda transportasi yakni Transjakarta, MRT Jakarta, dan LRT Jakarta, jumlah penumpang
Per hari pada 2017 mencapai lebih dari 400 ribu. Terjadi peningkatan hingga 1 juta penumpang.
Per hari pada 2020. Angka tersebut membuat Anies optimis memprediksi target 4 juta penumpang.
Per hari pada 2030. Sejak tahun 2017, cakupan layanan transportasi publik meluas dua kali.
Beralih menggunakan kendaraan umum. Apa konsekuensinya kalau tersambungkan seperti ini?
Perekonomian kita menjadi tumbuh bersama. Siapa saja bisa menjangkau mana saja. Kegiatan-kegiatan.
Suplai barang itu bisa menjalani mobilitas yang lebih efisien. Selain itu, sudah dilakukan revitalisasi.
Sarana dan prasarana transportasi publik dimulai dari menata pedestrian serta membangun jalur sepeda.
Hingga saat ini telah terbangun 265 km trotoar, 103 km jalur sepeda. Ditargetkan hingga akhir.
Tahun 2022 mencapai 300 km. Kemudian terdapat integrasi 9 simpul antar moda, 14 JPO baru,
Hingga revitalisasi dan interkoneksi bawah tanah pertama ke MRT. Hal ini mendukung terbangunnya
Sistem transportasi yang terintegrasi. Saat ini Jakarta tercatat sebagai Sustainable Transport.
Award nomor 1 di dunia.
Kata kuncinya integrasi.
Bagaimana satu kata bisa terlaksana di seluruh kota. Dan kata integrasi inilah kuncinya. Satu kata.
Kunci inilah yang kemudian dipakai oleh semuanya.
Terobosan-terobosan seperti ini, Bapak sekalian, itu adalah ujung, itu bagian dari karya.
Anies juga memaparkan beberapa revitalisasi bangunan di Jakarta.
Seperti Kota Tua yang kini memiliki nama Batavia.
Taman Ismail Marzuki yang kini sudah rampung.
Hingga sejumlah taman di antaranya Taman Kota Tebet dan Taman Literasi Martha Christina Tiahahu.
Saat ini terdapat lebih dari 400 taman yang dibangun baru maupun revitalisasi di Jakarta.
Persen penduduk Jakarta dapat mengakses taman dalam jarak 800 meter.
Ia berharap ke depannya jarak akses taman ini akan semakin diperpendek.
Sehingga dapat menghidupkan kembali ekosistem alam.